Kecamatan di Pidie, Aceh, terkena dampak angin kencang yang melanda wilayah itu pada Minggu dini hari hingga Minggu pagi.
Angin tak hanya membuat pohon tumbang, namun juga atap rumah berterbangan.
Tak ada laporan korban jiwa atas peristiwa ini.
Hingga Minggu malam, BPBD Pidie masih mendata jumlah rumah yang rusak akibat terjangan angin.
Inilah detik-detik saat truk penambang pasir terseret banjir lahar Gunung Semeru di Sungai Regoyo, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Minggu petang.
Kejadian berawal saat truk yang dikemudikan Supaidi membawa muatan pasir di Sungai Regoyo.
Nahas, saat akan keluar dari aliran sungai, banjir lahar Gunung Semeru datang menerjang.
Seketika truk terseret hingga sejauh 50
Sopir truk berhasil keluar dan menyelamatkan diri.
Sebelumnya telah terjadi hujan, kemudian disertai dengan banjir lahar dingin.
Sampai saat ini dilaporkan satu unit kendaraan yang pada saat itu akan naik karena sudah muatan batunya sudah penuh.
Dan ketika mau menyeberang, tiba-tiba terjadi banjir lahar dingin.
Sopir saat ini selamat.
Hingga Minggu malam, truk pasir
Masih belum bisa dievakuasi, menunggu banjir surut.
Sementara itu, petugas BPBD Kabupaten Lumajang menghimbau warga yang beraktivitas di sekitar daerah aliran sungai.
Yang dialiri banjir lahar Gunung Semeru untuk meningkatkan kewaspadaan.
Saat terjadi hujan dengan intensitas tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.